Erik Erlangga, karyawan PT Freeport yang tewas dalam pendakiannya ke Pegunungan Kartens, Papua, hari ini dimakamkan.
Setelah disemayamkan di rumah duka, jenazah Erik Erlangga dikebumikan di pemakaman umum Warung Bawang Ciamis, Jawa Barat.
Keluarga korban begitu berduka hingga ada yang pingsan.
Erik Erlangga tewas kedinginan saat mendaki pegunungan Kartens, Papua, minggu kemarin.
Meski sempat mendapat pertolongan, nyawa lulusan Institut Teknologi Bandung ini tidak tertolong.
Erik Erlangga meninggalkan anak serta istri yang tengah mengandung anak kedua.
Ratusan kerabat turut mengantar korban ke peristirahatan terakhirnya.